Saya berharap bahwa empat partai pengusung ini kompak, saya mudah-mudahan diberi kesempatan tetap bersama Mas Emil.
mas emil apa pendapat anda
Seperti itu. Mas Emil lagi nggak, Bu? Saya berharap bahwa empat partai pengusung ini kompak. Saya mudah-mudahan diberi kesempatan tetap bersama Mas Emil. Ya, saya merasa nyaman dan produktif bersama Mas Emil 5 tahun kemarin.
Siap mendukung. Siap mendukung.
Ya, kan saya menyampaikan di klaster 1 adalah partai-partai yang sudah memberikan surat rekomendasi.
Klaster 1 ini ada Gerindra, ada Golkar, ada Demokrat, ada PAN.
Nah, kemudian klaster 2. Klaster 2 ini partai-partai yang sudah membangun komunikasi.
Insya Allah dalam waktu sangat dekat P3 akan menyampaikan rekomendasinya.
Berikutnya partai-partai mungkin dalam pengembangan komunikasi berikutnya itu klaster 3.

Jadi klaster pertama yang sudah turun rekomendasinya.
Klaster kedua adalah sudah terbangun komunikasi.
Klaster ketiga yang belum terbangun komunikasi.
PKB dan PDIP masuk klaster 3, Bu. PDIP klaster 2.
Saya sudah ketemu sama Pak Said Abdullah, Ketua PDI Jawa Timur.
Ya, gitu. Tapi dari partai pengusung sudah menyetujui gitu, Bu?
Kalau Ibu misalkan berdampingan dengan Mas.
Kita sedang memaksimalkan berkomunikasi sampai turunnya rekomendasi.
Jadi kalau sekarang komunikasi-komunikasi terbangun.
Tapi tentu kita berharap bahwa itu akan terwujud dalam rekomendasi.
Secara definitif misalnya adalah Khofifah Emil.